Terima kasih Anda masih bersama kami. Ini bukan musim durian, bukan musim mangga, tapi ada musim ubur-ubur yang melanda perairan Probolinggo, Jawa Timur ini, Eva.
Ya, ribuan ubur-ubur ini menyerbu pinggiran pantai utara Jawa, tepatnya di sekitar pelabuhan Tanjung Tembaga, Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Pada sepekan terakhir, ribuan ubur-ubur terlihat di sekitar Pelabuhan Tanjung Tembaga, Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Hampir setiap tahun sekali ubur-ubur memilih bergerombol di perairan kota Probolinggo, khususnya saat peralihan dari musim penghujan ke musim kemarau.
Ini meskipun terlihatnya cukup agak menarik nih Eva ya melihat ubur-ubur ini, tapi kehadiran ubur-ubur ini justru mengganggu para nelayan sebab ubur-ubur ini tersangkut jaring mereka.
Selain itu banyak ubur-ubur yang mati terkena kipas perahu nelayan. Ubur-ubur yang mati ini biasanya terbawa ombak dan akhirnya nantinya mengotori pantai.
Ini kalau kena kulit sangat bahaya ini, sangat bahaya sekali. Karena pernah dulu orang yang kena ubur-uburnya sampai bawa ke rumah sakit juga.
Gatal atau alergi.
Iya, menembus ke kulit itu.
Oh, gitu ya. Kayak terbakar.
Iya, seperti itu.